Yang penting tuh sekarang saya selesaiin kerjaan yang diminta Pak Alex.
Aduh, Bu Nawang, padahal kita semua berharap Bu Nawang.
Terima kasih, Pak, atas kesempatannya.
Kamu ngapain di situ?
Lo gak denger kata Pak Billy barusan?
Kita harus introspeksi diri sama-sama.
Ya udah sama-sama dong.
Lo tuh bisa gak sih?
Gak usah deket-deket sama gue.
Lo gak puas apa udah bikin hidup gue jadi kayak gini?
Gue gak mau kena masalah lagi.
Ya siapa juga yang ngikutin lo?
Gak usah GR deh, usus goreng.
Gue di sini karena gue emang harus kerja.

tuanku pengen lelah

tapi ada mulai ading
Lo bisa kapan aja kembali nikmatin semua fasilitas lo yang mewah itu.
Lo bisa kapan aja balik kuliah lagi.
Gue gak bisa lanjutin kuliah kalau gue gak kerja keras.
Gue sama lo itu beda.
Sampai kapan pun kita nggak akan pernah bisa sama.
Jadi jangan sama-samain gue sama lo.
Bu Nawang bisa luangin waktu untuk saya hari ini?
Ya, ada yang mau saya bicarakan.
Bu Nawang kenapa kemarin nggak masuk kantor?
Terus hari ini masuk siang lagi.
Saya minta maaf, Pak.
Kemarin saya pindahan karena rumah kontrak.
Bu Nawang.
Bu Nawang harusnya tahu dong.
Kantor ini lagi dalam masalah.
Nggak seharusnya Bu Nawang minta izin seenaknya kayak gitu.
Tapi kemarin tuh memang keadaannya sangat mendesak buat saya, Pak.
Saya udah izin ke Bu Rumi.
Sebaiknya Bu Nawang nggak usah cari alasan.
Di sini juga banyak yang mendesak.
Pekerjaan yang kemarin belum Bu Nawang selesaikan.
Saya minta semua file itu diselesaikan sore ini juga.
Saya kerjakan sekarang file yang tertunda kemarin, Pak.
Bu Nawang jadi batal dong ketemu Pak Remon.
Aduh, Bu Nawang, padahal kita semua berharap Bu Nawang.
Ya, Pak Remon itu terkenal banget.
Sebagai pemegang dana investasi terbesar di
Kan deket sama Pak Remon.
jadi mau perlu ebay saya

Perusahaan ini, Bu.
Semoga aja yang terbaik ya, Bu.
Saya ngeri kalau ada PHK kita semua kena.
Akhirnya, aku nemuin cara baru.
Buat ngatasin masalah ini.
Bu Nawang kan deket sama Pak Remon.
Siapa tahu aja Pak Remon bisa bantu.
Menyelamatkan perusahaan ini, Bu.
Semoga aja yang terbaik ya, Bu.
Saya ngeri kalau ada PHK kita semua kena.
Akhirnya, aku nemuin cara baru.
Buat ngatasin masalah ini.
Bisa ikut ke ruangan saya sebentar?
Silahkan duduk, Bu.
Apa yang Pak Alex mau sampaikan ke saya ya, Pak?
Kalau saya harus tanyakan ini ke Bu Nawang.
Tapi saya penasaran.
Saya lihat akhir-akhir ini Bu Nawang.
Jarang ketemuan sama Pak Remon.
Apa kalian ada masalah?
Oh, enggak, Pak.
Saya sama sekali nggak ada masalah sama Pak Remon.
Malah saya beberapa kali menunda untuk ketemu Pak Raymond.
Karena memang ada urusan yang nggak bisa saya tunda untuk selesaikan.
Soal pekerjaan kita lupakan dulu aja.
Nanti kita bicarakan lagi.
Maksudnya Pak Alex?
Saya sebenarnya ingin minta bantuan Bu Nawang.
Untuk meluluhkan hati Pak Remon.